Tidak hanya kekerasan fisik dan psikis yang dialami korban kekerasan seksual.
Tidak jarang korban juga harus berjuang dalam mencari keadilan seperti yang dialami korban pemerkosaan di Bintaro.
Dan untuk membahasnya sudah ada Siti Aminah Tardi, Komisioner Komnas Perempuan.
Selamat malam, Bu Siti.
Selamat malam, Mbak.
Oke, Bu Siti, terkait dengan kasus pelecehan atau kekerasan seksual yang terjadi di Bintaro, Tangerang Selatan.
Terjadi pada satu tahun yang lalu, 2019.
Tapi akhirnya baru satu tahun kemudian ini kemudian pelaku ditangkap dan proses hukumnya berlanjut.
Pada awalnya kasus tidak dilanjutkan karena kurangnya barang bukti oleh pihak kepolisian.
Nah, terkait dengan kekurangan atau kurangnya barang bukti ini, sebenarnya kewajiban siapa, Bu Siti, untuk apa?
Pencarian atau pemeriksaan barang bukti?
Untuk pembuktian itu atau beban pembuktian itu menjadi kewajiban aparat penegak hukum.
Bukan kewajiban korban, Mbak.
Oke, jadi tidak ada artinya ketika selama ini misalnya korban kekerasan seksual atau pelecehan ini.
Mereka sendiri yang harus mencari barang bukti mulai dari CCTV dan sebagainya.
Ya, itu bukan kewajiban korban, itu kewajiban aparat penegak hukum.
Untuk mengungkap benar tidaknya sebuah peristiwa itu sebagai sebuah tindak pidana.
Kemudian mencari siapa pelakunya.
Itu adalah kewajiban dari aparat penegak hukum.
Nah, masalah pembuktian ini kerap kali menjadi hambatan terbesar bagi korban perkosaan.
Karena misalnya KUHAP atau Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Dalam pengertian keterangan saksi itu menyebutkan.
Keterangan saksi itu adalah orang yang mengalami, melihat, atau mengetahui.
Nah, di dalam prakteknya kerap kali aparat penyidik gitu ya atau aparat penegak hukum.
Itu meminta korban atau keluarga membawa saksi yang melihat.
Padahal kalau kasus-kasus perkosaan seperti kasus AF ini.
Siapa yang melihat?
Kan tidak ada.
Nah, hambatan inilah yang menyulitkan dan menyebabkan.
Banyak kasus-kasus perkosaan itu dinilai tidak cukup bukti.
Oke, termasuk juga dengan adanya kehadiran saksi.
Itu juga kadang-kadang yang agak sedikit.

Karena tidak semua orang.
Mau memberikan pengakuan atau mau memberikan kesaksian ya, Bu Siti?
Betul, karena ada hambatan atau ada juga kekhawatiran.
Jika seseorang dijadikan saksi atau dimintai menjadi saksi.
Itu dia akan berurusan dengan polisi.
Itu kan sesuatu yang masih menyeramkan buat masyarakat ya.
Atau misalnya dia tidak mengetahui hak haknya sebagai saksi itu apa.
Sehingga banyak orang yang mengetahui atau melihat pun itu enggan untuk memberikan kesaksiannya.
Khususnya untuk kasus kekerasan seksual ini.
Masalah keterangan saksi ini menjadi salah satu hal yang menghambat pembuktian.
Di samping alat bukti yang lainnya.
Seperti misalnya saat untuk surat.
Sebenarnya kepolisian juga bisa menjadikan visum.
Psikiatrikum sebagai salah satu barang bukti menjadi alat bukti surat.
Begitu juga dengan keterangan ahli.
Apa yang disampaikan oleh korban dalam bentuk CCTV.
Maupun dalam bentuk percakapan atau pesan di Instagramnya.
Itu adalah petunjuk.
Nah, itu sedangkan yang terakhir adalah keterangan terdakwa.
Jika dari dua itu.
Terpenuhi, itu menjadi bukti awal untuk menentukan kesalahan terdakwa.
Tapi sekali lagi hambatan ini.
Khususnya di keterangan saksi.
Kemudian di bukti surat.
Termasuk di petunjuk itu kan di dalam KUHAP masih terbatas untuk ditafsirkan.
Nah, hambatan inilah yang coba.
Diperbaiki di dalam RUU penghapusan kekerasan seksual, Mbak.
Selama ini apakah hambatan hambatan tadi seperti yang disampaikan oleh Bu Siti?
Yang akhirnya juga membuat mereka-mereka.
Yang menjadi korban pelecehan seksual atau kekerasan seksual.
Menjadi urung bicara atau buka suara.
Karena itu menimbulkan kelelahan.
Dan menimbulkan kayak.
Beban tambah untuk korban.
Korban sudah menjadi korban perkosaan.
Dan dia harus membuktikan bahwa dia bukan.
Membuktikan bahwa dia korban perkosaan.
Atau perkosaan itu benar terjadi.
Nah, inilah yang menjadikan.
Kelelahan psikologis korban dalam menghadapi sistem peradilan pidana ini.
Yang membuat korban akhirnya bungkam.
Atau tidak melanjutkan proses.
Nah, hambatan-hambatan inilah yang harus kita atasi.
Agar korban mendapatkan keadilan.
Juga korban mendapatkan pemulihan.
Bu Siti, dengan akan dikeluarkannya RUU PKS.
Pendapat Anda seperti apa?
Artinya apakah ini menjadi jawaban?

dan juga untuk mengatasi keadilan peradilan pidana ini

Jawaban dari sistem hukum kita.
Yang saat ini belum berpihak kepada korban kekerasan seksual.
Misalnya di sistem pembuktian.
Kami menawarkan atau mengusulkan.
Agar ada kekhususan di dalam penanganan kasus kekerasan seksual.
Untuk keterangan saksi.
Itu tidak harus dua orang saksi.
Tapi korban itu kan sebenarnya saksi yang mengalami.

Dianggap sebagai alat bukti yang sah.
Alat bukti keterangan saksi.
Dan jika ditambah alat bukti sah yang lainnya.
Itu bisa menjadi.
Nah, pola ini sebenarnya.
Dianut di dalam.
Dan Undang-Undang TPPO.
Bahwa satu orang saksi.
Itu sah.
Kemudian hal yang lain yang ditambahkan adalah.
Kita menambahkan bentuk-bentuk barang bukti.
Yang ada di dalam pengalaman kami.
Menangani kasus-kasus kekerasan seksual.
Kemudian rekam medik.
Kemudian pemeriksaan rekening bank.
Itu tawaran kami.
Minimal dalam proses pembuktian.
Korban itu tidak dibebankan.
Di dalam proses.
Ketika korban mengklaim keadilannya.
Melalui sistem peradilan pidana.
Korban memiliki hak.
Untuk didampingi oleh.
Jadi korban sejak
Pelaporan harus sudah didampingi.
Sehingga ketika dia menghadapi proses pemeriksaan.
Secara psikologis dia siap.
Kemudian secara hukum dia terinformasikan.
Apa saja sih hak saya?
Kalau polisi sudah menerima laporan saya.
Oh, saya berhak mendapat nomor LP.
Oh, setiap bulan saya berhak mendapatkan SP2HP.
Oh, saya kalau kasus ini mengalami hambatan.
Saya boleh meminta gelar perkara.
Jadi hal-hal seperti ini harus diketahui oleh korban.
Sehingga korban nggak bertanya-tanya.
Seperti AS ini.
Kok setahun kasusku nggak jalan ya.
Kan seperti itu.
Berarti ada yang tidak terinformasikan secara baik.
Misalnya, oh kasus.
Ini sampai sini.
Hak ibu adalah ini.
Itu harus terinformasikan.
Atau hak korban.
Untuk didampingi sejak awal pengaduan.
Itu belum diatur.
Di dalam kitab undang-undang hukum acara pidana kita.
Singkat saja terakhir Bu Siti.
Seharusnya memang masuk dalam prioritas legislasi.
Tapi kita lihat bagaimana perjalanan RUU PKS.
Ini memang yang sebenarnya urgensinya adalah.
Untuk membantu korban kekerasan seksual.
Khususnya kaum wanita atau perempuan.
Anda melihat mengapa perjalanannya begitu panjang?
Sebegitu sulitnya untuk mengesahkan?
Padahal urgensinya sangat tinggi.
Kami berpikir ini juga.
Kembali kepada political will negara.
Untuk memberikan perhatian serius.
Terhadap korban kekerasan seksual.
Terkait.
Mandeknya pembahasan di.
2019.

Itu kita jadikan pembelajaran.
Agar di 2021 nanti kita sama-sama berdialog.
Merumuskan kepentingan korban.
Benar benar dipenuhi oleh negara.
Melalui Undang-Undang Penghapusan Kekerasan Seksual.
Jadi sekali lagi.
Undang-undang penghapusan kekerasan seksual itu.
Adalah suara korban.
Dan ya kita harus memenuhi kepentingan korban.
Itu saja, Mbak.
Terima kasih Ibu Siti Aminah Tardi.
Komisioner Komnas Perempuan.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih suaranya mewakili perempuan Indonesia.